Tak lengkap jika Anda berada di Surabaya namun tak mengunjungi tempat ini.
Ya, Kebun Binatang Surabaya atau KBS.
Wisata luar ruang legendaris ini seperti menjadi destinasi wajib berwisata di Kota Pahlawan.
Untuk menyambut libur Lebaran tahun ini, pengelola KBS menyiapkan berbagai hal.
Mulai dari kebersihan, menambah infrastruktur, perbaikan kandang, sampai menambah koleksi satwa.
Termasuk bagaimana kita memaintenance seluruh kandang-kandang satwa.
Baik itu terkait dengan keindahannya maupun secure-nya atau pengamanannya.
Supaya pengunjung yang membeludak itu nanti juga tetap dalam kondisi aman.
Kemudian juga kita sudah menyiapkan perangkat untuk shelter ya, pengunjung.
Karena nanti pasti juga butuh tempat istirahat.
Dan juga ada destinasi.
Wahana baru dan juga destinasi untuk kuliner baru.
Yang nanti juga ada destinasi playland baru untuk anak-anak, itu sudah kita siapkan.
Ada beberapa satwa baru yang didatangkan pengelola KBS, di antaranya 4 kambing gunung Eropa.
Satwa yang memiliki nama lain European Mouflons ini.
Ditempatkan di kandang baru yang didesain mirip habitat aslinya.
Kemudian ada pula dua ekor harimau benggala bernama Aji dan Rasti.
Perbaikan juga dilakukan di wahana diorama dan Midnight Zoo.
Diperkirakan saat libur Lebaran, KBS dikunjungi oleh 10 sampai 17 ribu orang per hari.
Hairul Anwar, Dirut Kebun Binatang Surabaya mengatakan,
Untuk memudahkan akses tiket masuk, ia membuka loket baru di area parkir.
Terminal Intermoda Joyoboyo atau TIJ.
Selain itu, tiket juga bisa dipesan.
Nah, bagi Anda yang ingin berwisata dalam ruang,
Trans Snow World Surabaya di Trans Icon menawarkan wahana baru.
Trans Snow World dan CNN Indonesia adalah dua entitas yang terafiliasi dengan CT Corp.
Menyambut libur Lebaran tahun ini, pengelola wisata salju mendatangkan 4 snowmoto.
Tapi ingat, snowmoto ini hanya untuk anak-anak dengan berat maksimal 50 kg.
Yang spesial nih untuk Lebaran kali ini untuk pengunjung Trans Snow Surabaya adalah Snowmoto.
Snowmoto ini adalah wahana seperti TVC ya, TVC yang bisa dilumpur.
Nah, ini sekarang ada di ICE.
Para pengelola lokasi wisata ini yakin pertumbuhan pengunjung pada libur Lebaran tahun ini meningkat.
Pasalnya saat ini pandemi COVID-19 yang sudah terkendali dan cakupan vaksinasi yang tinggi.
Membuat pemerintah mencabut berbagai pembatasan kegiatan masyarakat.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.